Diduga ugal-ugalan saat mengemudi, sebuah mobil yang ditumpangi empat orang mahasiswa terbalik di Jalan Mayjen Sungkono, Surabaya.
Sementara di Mojokerto, dua pengendara motor tewas setelah ditabrak truk yang mengalami remblong.
Mobil sedan yang dikendarai Khairul Anam bersama tiga rekannya ini terbalik setelah menghantam trotoar di Jalan Maijen Sungkono, Surabaya.
Kecelakaan bermula saat mobil yang melaju kencang dari timur berniat menghindari motor di depannya.
Namun karena terlampau kencang, sopir hilang kendali hingga mobil akhirnya terbalik.
Meski tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini, namun seorang penumpang harus dilarikan ke rumah sakit akibat mengalami patah tulang.
Warga kemudian ramai-ramai mengevakuasi mobil dengan membalikan bangkai mobil.
Sementara di Jalan Raya Bypass Mertex Mojokerto, kecelakaan maut kembali terjadi Minggu malam.
Pasangan suami istri Abdul Rokim dan Suyanti, warga desa Dadi Tunggal, Kabupaten
Jombang tewas setelah ditabrak truk bermuatan minuman ringan di jalan turunan Mertex Mojokerto.
Keduanya meninggal di lokasi akibat mengalami luka parah di kepala.
Kejadian bermula saat truk melaju dari arah Surabaya menuju Jombang.
Namun diduga akibat remblong, truk yang berjalan cukup cepat tidak dapat menghentikan lajunya.
Sehingga menabrak minibus dan sepeda motor yang dikendarai korban.
Kedua korban pun tewas seketika.